Kementerian Badan Usaha Milik Negara memastikan penetapan siapa yang akan menempati posisi direktur utama sepeninggal.
Dwi Sucipto tinggal menunggu keputusan dari pemegang saham ataupun Menteri BUMN Rini Sumarno dan juga Presiden Joko Widodo.
Dilansir Detik Finance, Deputi Bidang Usaha Energi, Logistik, Kawasan dan Pariwisata Kementerian BUMN, Edwin Abdullah menyatakan.
Sudah ada 3 hingga 5 nama calon orang yang masuk bursa Direktur Utama Pertamina.
Menurutnya, semua calon yang diajukan jajaran Dewan Komisaris berasal dari lingkup internal Pertamina.
Adapun Menteri BUMN Rini Sumarno menyebut pihaknya telah mengirim sejumlah nama calon ke Istana Negara.
Yang menambahkan, Presiden Jokowi menginginkan kalangan eksternal juga ikut bersaing dalam bursa calon direktur utama.
Keputusan penunjukan calon dirut Pertamina pun terpaksa diperpanjang hingga sebulan mendatang karena padatnya jadwal Presiden Jokowi.